Ke informasi lainnya, ratusan personel dari Polres Metro Jakarta Selatan.
Kamis pagi menggerebek sejumlah rumah di kawasan Peninggaran di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Hasilnya, polisi menemukan narkoba dan senjata tajam.
Ratusan personel Reserse Narkoba dan Reserse Kriminal Polres Jakarta Selatan.
Kamis pagi menyisir perumahan warga Peninggaran, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sejumlah rumah diduga kuat menjadi sarang pelaku kejahatan dan penyalahgunaan narkotika.
Serta obat-obatan terlarang.
Dalam penggerebekan ini, petugas berhasil mengamankan ratusan pil tramadol.
Paket ganja siap edar, tembakau gorila, minuman keras, senjata tajam, dan puluhan telepon genggam.
Tak hanya barang bukti narkoba dan senjata tajam.
Petugas juga menangkap 33 orang pria dan wanita yang diduga terlibat dalam kejahatan dan penyalahgunaan narkotika.
Adapun pada pelaksanaan penggeledahan yang dilaksanakan dari tadi pagi.
Sejak pukul 6 kita menemukan beberapa barang bukti.
Berupa narkoba jenis sabu-sabu, kemudian ganja, kemudian ada minuman keras, senjata tajam.
Kemudian juga ada handphone, kartu, dan kita mengamankan 33 orang.
Terdiri dari pria 22 dan wanita 11.
Dari ke-33 orang ini kita laksanakan tes urin.
Dan didapat dua orang.
Tes urinnya positif mengandung MDMA.
Untuk kepentingan penyelidikan,
Tiga orang tersebut digelandang ke Polres Metro Jakarta Selatan.